Dan kini kita langsung saja ke Mahkamah Konstitusi untuk mengikuti jumpa pers dari MK. Kita dengar bersama.
Mahkamah Konstitusi. Kemudian yang keempat, satu orang guru besar dalam bidang ilmu hukum yang senior telah konfirmasi bersedia, Profesor Dr. Bagir Manan SH MCL, mantan Ketua Mahkamah Agung Republik Indonesia.
Kemudian yang terakhir, satu orang dari tokoh masyarakat telah terkonfirmasi, yaitu Dr. Honoris Causa Dr. Andes Haji Asaat Said Ali.
Beliau pernah menjadi Wakil Kepala BIN Republik Indonesia.
Setelah nama-nama calon anggota Majelis Kehormatan Konstitusi tersebut.
Atas terkonfirmasi, terpenuhi seluruhnya, maka akan dengan segera ditetapkan dengan keputusan Ketua Mahkamah Konstitusi tentang pembentukan Majelis Kehormatan.
Jadi kita membentuk lembaganya namanya MKMK atau Majelis Kehormatan Mahkamah Konstitusi.
Dan kemudian dengan surat keputusan kita akan mengisi struktur yang sudah kita bentuk.
Dengan 5 orang personalia.
Nanti siapa yang akan menjadi ketua dalam MKMK, mereka akan dipilih di antara para anggota MKMK itu sendiri.
Dan siapa yang menjadi sekretaris juga akan dipilih oleh mereka sendiri.
Yang terakhir, selanjutnya Majelis Kehormatan Mahkamah Konstitusi atau MKMK.
Akan bekerja untuk memeriksa hakim terduga.
Dr. Patrialis Akbar SHMH dalam pemeriksaan pendahuluan dan pemeriksaan lanjutan.
Serta mengambil keputusan akhir dalam rapat pleno Majelis Kehormatan Mahkamah Konstitusi.
Demikian rekan-rekan pers dan mass media serta seluruh rakyat Indonesia.
Saya sampaikan sehubungan dengan tindak lanjut dari apa yang sudah kita ketahui bersama.
Kalau ada beberapa hal yang akan disampaikan yang merek dari TV One ya.
Terkait dengan pilkada serentak yang sebentar lagi akan dilakukan.
Apakah ada target tersendiri dalam menentukan Bapak PA benar-benar telah melanggar kode etik hakim konstitusi?
Kalau apa yang diduga dan yang diputus oleh Dewan Etik.
Berarti memang sudah ada.
Pelanggaran berat.
Karena ada pelanggaran berat, maka Dewan Etik maka rekomendasinya mengusulkan dibentuk MKMK dan membebas tugaskan.
Terkait dengan surat penghentian sementara yang harus diberikan kepada presiden untuk mengganti.
Ini prosesnya nanti menunggu hasil pemeriksaan dari MKMK.
Jadi MKMK melakukan dua kali persidangan, pemeriksaan pendahuluan.
Kemudian setelah pemeriksaan pendahuluan diduga memang betul-betul ada pelanggaran berat.
Maka MKMK menyurati kepada mahkamah untuk mengusulkan pemberhentian sementara.
Setelah itu ada pemeriksaan lanjutan, baru setelah ada keputusan.
Maka bisa ada tiga kemungkinan, Pak Sekjen, ada tiga kemungkinan.
Kalau memang ada pelanggaran berat.
Merekomendasikan kepada Mahkamah Konstitusi.
Untuk memberikan pengusulan kepada presiden untuk memberhentikan dengan tidak hormat.
Tapi kalau ternyata tidak ada indikasi pelanggaran.
Maka itu bisa direhabilitasi.
Atau kalau pelanggarannya tidak berat, ringan.
Maka yang bersangkutan diperingatkan dan dikembalikan, direhabilitasi.
Itu kemungkinan yang terjadi.
Ada lagi? Silakan.
Dari CNN, Pak.
Soal dua hakim yang lain yang juga menangani kasus ini.
Kasus apa gugatan Undang-Undang 41 ini.
Apakah juga diperiksa dalam proses yang sudah Bapak sampaikan?
Atau hanya pembentukan mahkamah ini?
Mahkamah Kehormatan ini hanya untuk Pak Patrialis Akbar.
Atau juga lebih luas skupnya, Pak, kemungkinan-kemungkinan yang lain?
Saya sudah bertemu dengan Dewan Etik.
Dan surat ini sudah kami terima sehingga kita menindaklanjuti.
Tadi pada waktu Dewan Etik.
Menyampaikan surat dengan ada berita acaranya.
Setelah kita lihat.
Memang dalam proses pemeriksaan.
Di Dewan Etik yang diperiksa.
Pak Patrialis diperiksa in absentia.
Karena ditahan tidak bisa diperiksa.
Dua hakim panel yang lain juga diperiksa.
Kemudian tadi malam.
Tadi malam diperiksa.
Kemudian panitera juga diperiksa oleh Dewan Etik.
Dan panitera penggantinya juga diperiksa.
Dalam keputusan Dewan Etik.
Yang terduga melakukan pelanggaran berat.
Hanya Pak Patrialis.
Nah, itu kalau memang kemudian ada perkembangan.
KPK, maka itu bisa apa.
Tapi sampai hari ini.
Etik tidak menemukan apa pun kesalahan yang dilakukan oleh dua hakim panel yang lain.
Juga kesalahan tidak dilakukan oleh panitera.
Ataupun panitera pengganti.
Ada itu yang belakang tinggi.
Terkait dalam sidang MKMK nanti.
Tolong agak dibesarkan.
Dalam sidang MKMK nanti.
Perlu ada keterangan dari Pak Patrialis sendiri nggak? Mungkin.
MK minta surat agar Pak Patriot di.
Ya, nanti MKMK yang bekerja.
MKMK itu nanti akan meminta keterangan dari Dewan Etik dulu.
Kemudian apabila dipandang perlu.
Maka semua yang terkait dengan itu juga akan di.
Dilakukan pemeriksaannya oleh MKMK.
Termasuk mungkin ya langkah-langkah yang diambil oleh MKMK, bisa saja MKMK memeriksa Pak Patrialis karena Pak Patrialis di dalam tahanan KPK, bisa MKMK mendatangi ke sana kalau diizinkan oleh KPK.
Tapi kalau tidak diizinkan, maka sebetulnya MKMK bisa memeriksa Pak Patrialis secara in absentia.
Artinya penggalian keterangan hanya dari saksi-saksi itu aja, Pak?
Terus satu lagi Pak, ini sih mau nanya aja, kenapa itu kan uji materinya dari 2015 ya kalau nggak salah.
Terus prosesnya kan sangat lama, baru sekarang akhirnya mencuat lagi.
Jadi perkara itu masuknya di akhir tahun 2000.
Jadi itu persidangannya selesai di pertengahan 2016.
Bulan Mei 2016.
Itu jarak antara sidang sama hasil.
Pembacaan keputusan itu kan terbilang lama nih Pak.
Bukan terbilang lama, jadi prosesnya begini, Mas.
Setelah akhir persidangan di bulan Mei, maka para hakim mempelajari semua.
Setelah hakim mempelajari, maka diadakan RPH.
Dalam RPH itu tidak satu kali bisa ketemu.
Bisa beberapa kali pertemuan RPH, kemudian baru setelah ada putusan dibuat draftnya dulu.
Setelah dibuat draft, itu bisa memakan waktu tergantung kompleksitas perkaranya.
Kemudian baru setelah itu difinalisasi.
Jadi prosesnya memang panjang.
Tergantung. Tapi ada perkara yang mudah sehingga cepat.
Jadi itu sangat tergantung.
Karena apa? Di dalam undang-undang tidak ditentukan jangka waktu dalam pengujian undang-undang itu harus diselesaikan dalam waktu yang berapa lama.
Sehingga tergantung pada kompleksitas dari permasalahan tersebut.
Misalnya saja, sampai hari ini ada perkara yang dalam persidangannya itu belum selesai.
Memeriksa ahli saksi yang diajukan oleh pemohon, yang diajukan oleh pemerintah.
Kemudian ada pihak terkaitnya banyak dan pihak terkait masing-masing juga mengajukan saksi atau ahli.
Sehingga ada persidangan sendiri yang berjalan hampir 1 tahun ya Pak Panitera ya.
Itu jadi tergantung kompleksitasnya.
Baik, siapa lagi ini di depan dulu?
Yang putri belum ada.
Rini kok Tenggarong nggak ada.
Ini.
Kompas TV, Pak.
Kan ini katanya draftnya sudah ada, Pak.
Terus draftnya itu draft putusan ini.
Ya, tadi kita dengar bersama Ketua MK menindaklanjuti kasus yang menjerat Patrialis Akbar, salah satu hakim konstitusi.
Dan disebutkan langkah lanjutan dari MK.
Sendiri akan membentuk Majelis Kehormatan Mahkamah Konstitusi ataupun MKMK.
Dan nanti ini akan terdiri dari 5 personel.
Dua di antaranya tadi disebutkan adalah Bagir Manan.
Ini adalah seorang hakim senior.
Dan kemudian juga dari tokoh masyarakat yang juga mantan wakil BIN Republik Indonesia itu Asad Said Ali.
Nanti juga akan menjadi bagian dari majelis kehormatan tersebut.
Dan nantinya mereka akan melalui sebuah proses.
Di antaranya akan ada dua kali persidangan pendahuluan.
Dan nanti apabila ada indikasi pelanggaran berat.
Nanti Majelis Kehormatan MK.
Ini bisa memberikan rekomendasi usulan kepada MK.
Kemudian kepada Presiden untuk memberikan surat pemberhentian.
Sementara tergantung berat, ringan dugaan ataupun juga kesalahan yang dilakukan oleh Patrialis Akbar.
Selanjutnya juga nanti mungkin saja berkembang.
Tadi seperti rekan saya dari CNN yang mempertanyakan apakah mungkin ini berkembang pada dua hakim panel lainnya.
Dan ternyata Dewan Etik sudah memeriksa dua hakim panel lain.
Kemudian panitra dan panitra pengganti.
Dan sejauh ini tidak menemukan kesalahan di pihak-pihak selain.

Dan selanjutnya MKMK nanti akan bisa memeriksa langsung Patrialis Akbar apabila diizinkan oleh KPK.
Atau juga bisa in absentia.
Jadi itu adalah follow up yang dilakukan oleh MK terkait kasus yang saat ini mendera Patrialis Akbar.